Penggunaan nitrogen cair pada makanan sebenarnya sudah cukup lama dilakukan.
Tidak hanya di laboratorium, tapi juga digunakan pada makanan sebagai perubahan bentuk atau mempercantik tampilan makanan.
Pada perkembangannya, nitrogen cair juga digunakan untuk memberikan sensasi berbeda dalam menyantap makanan.
Seperti Andrian Ishak, koki ahli gastronomi molekuler.
Menyajikan makanan dengan mempelajari transformasi fisiokimiawi dari bahan pangan.
Baik selama proses memasak hingga munculnya fenomena sensori ketika makanan dikonsumsi.
Tak sedikit sajian makanannya menggunakan nitrogen cair.
Namun penggunaannya pun sudah dipelajari lebih dahulu.
Kali ini saya mencoba eksperimen makan yang bernama Sonic Seasoning.
Sonic Seasonic adalah perkembangan teknologi yang memadukan suara dengan dunia kuliner.
Disebutkan bahwa nada tinggi akan menambah rasa manis pada makanan.
Nah, ini kue putu kan biasanya kalau dijual memang bunyi begini kan.
Iya, kue putu.
Nah, ini higher pitch note-nya tadi.
Makanya jadi kok kue putu manis banget.
Benar, itu juga salah satu yang pengaruh. Nah, silakan cobain.
Nah, itu ada aroma pandan juga kan, jadi multisensor yang tadi saya bilang kan. Iya, benar.
Pada eksperimen selanjutnya, Chef Andrian menyajikan es podeng.
Es podeng dituang di atas nampan raksasa yang sesekali meletup.
Saya semakin dikagetkan oleh kepulan asap tebal yang tiba-tiba mengguyur seluruh tubuh.
Feel-nya tuh kayak basah gitu ya.
Basah dan tapi saya nggak basah loh sama sekali.
Chef Andrian menjelaskan bagaimana eksperimen es podeng memadukan indera pendengaran.
Penglihatan, penciuman, hingga indera peraba.
Reaksi gastrofisik inilah yang membuat pengalaman menikmati hidangan semakin optimal.
Bagaimana kita bereaksi terhadap makanan, bagaimana makanan bereaksi terhadap kita.
Makanya tadi kan ada games kayak gitu.
Ternyata kita bisa berinteraksi dengan makanan sebagai controller game.
Sehingga kalau dibilang pengalaman, unik-unikan, seru-seruan.
Well, memang seru, memang unik.
Tetapi sebenarnya ketika kita aware dengan penggunaan seluruh indera.
Pada akhirnya memang makanan yang kita asup itu cita rasanya memang jadi lebih optimal. Iya.
Ya nggak sih?
Di momen yang kita nikmatin itu ya.
Sajian yang menguji berbagai sensor pada tubuh tentunya menarik dan menjadi pengalaman berbeda.
Namun semuanya harus aman, sudah teruji, dan memiliki manfaat bagi tubuh kita.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.